Ranggi Bintang, seorang anak berusia 10 tahun warga Desa Mujur, Kecamatan Kroya, Kabupaten
Cilacap ditemukan tewas di area persawahan. Peristiwa naas ini bermula ketika korban
Melintasi sawah yang banjir, namun terpeleset dan terperosok ke bagian banjir dengan kedalaman lebih
Dari 1,5 meter. Ia sempat ditolong warga dan dibawa ke rumah sakit, tetapi akhirnya meninggal.
Pada Selasa sore. Jenazah siswa sekolah dasar ini kemudian dibawa ke rumah duka untuk dimakamkan.
Pada saat ditemukan masih sempat mendapat pertolongan lah. Di waktu.
Sampai di PKU di Mujur itu meninggalnya. Berarti meninggalnya di rumah sakit? Iya, di Inilah.
detik detik ditemukannya jasad evin praditya selasa dua puluh dua maret dua ribu dua puluh dua evin yang berusia delapan tahun

berusia delapan tahun ini ditemukan di tepi sekolah dasar ini menemukan jasad evin praditya selasa dua puluh dua maret dua ribu dua puluh dua
Gandon, Kecamatan Karangdadap, Pekalongan. Ia ditemukan 2 km dari
Lokasi awal. Temuan ini dilaporkan warga ke tim SAR yang melakukan pencarian sejak Senin siang. Tim SAR.
Membawa jenazah korban ke rumah sakit Batang untuk divisum sebelum diserahkan kepada keluarga. Jadi.
Sebelah utaranya jalan tol. Berapa radius dari TKP, Pak? Dari kurang lebih 2 kilo ya. 2 kilo. Iya.
Sebelumnya korban tenggelam dan hilang pada Senin pagi saat bermain di tepi sungai di Desa Masin,
Kecamatan Warungasem, Kabupaten Batang. Tim SAR gabungan kemudian melakukan pencarian dengan
Perahu dan menyusuri tepi sungai sejauh 1 km. Tetapi jenazah Evin ternyata ditemukan.
2 km dari lokasi awal pada Selasa sore. Tim Liputan CNN Indonesia.